Foto pasien yang mengantre masuk isolasi COVID-19 di instalasi gawat darurat ini kami terima dari Humas Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Bantul, Senin tengah hari 11 Januari.
Jam kemudian, IGD rumah sakit ini ditutup selama 21 jam karena kapasitasnya penuh.
Pada malam di hari yang sama, giliran Rumah Sakit Panembahan Senopati Bantul juga menutup IGD untuk semua pasien.
Beratnya layanan rumah sakit berakibat pada kondisi terburuk.
Mengaduk-aduk perasaan kami karena saya itu kami harus merawat pasien ini di ruang ICU dengan peralatan yang seharusnya diberikan kepada beliau.
Tapi karena ruangannya nggak ada, alatnya juga nggak ada, ya akhirnya semampunya.
Pernah kejadian memang sampai.
Akhirnya karena tidak dapat tempat ICU dan karena dirujuk ke tempat lain juga, rumah sakit lain juga mengalami problem yang sama, sehingga akhirnya tidak tertolong, itu juga pernah terjadi.
Rumah sakit kadang terpaksa memprioritaskan pertolongan pada pasien dengan harapan hidup lebih tinggi.
Terus terang misalnya prognosisnya sudah sangat buruk, kondisinya sangat jelek, tidak mungkin kita selamatkan lagi.
Kita berikan.
Oksigenasi konsentrasi tinggi saja.
Nah, itu memang ada pernah beberapa pasien akhirnya meninggal.
Setiap hari, Dinas Kesehatan DIY selalu memberikan informasi ketersediaan ruang pelayanan COVID, baik layanan kritikal di IGD atau non-kritikal di bangsal isolasi.
Di tanggal 11 terdapat total 79 tempat tidur layanan COVID-19.
Berbekal data itu,
Bersama tim kolaborasi media di Yogyakarta mengecek via telepon ke 27 rumah sakit rujukan COVID-19 di
DIY. Sini penuh ya Pak, ini ada 5 hampir 6,
7 tambah 2.
Hasilnya, tak ada satupun tempat tidur kritikal yang tersedia.
Sementara, setidaknya hanya ada 8 tempat tidur di bangsal isolasi.
Yang terdiri dari dua tempat tidur khusus pasien perempuan.
Dan 6 tempat tidur khusus pasien gangguan jiwa.
Meski demikian, pada publikasi selanjutnya,
Dinkes kembali mengumumkan tersedia total 53 tempat tidur.
Dinkes DIY mengaku kesulitan menambah jumlah tempat tidur karena susahnya mencari tenaga kesehatan.
Seberapapun bed yang kita sediakan, itu tidak akan pernah cukup.
Ya toh, Mas Haris?
Tapi kalau tidak ada,
Kemudian intervensi terhadap lintas yang lain, program yang lain.
Itu nggak akan pernah bisa.
Sulitnya mencari rumah sakit rujukan membuat inisiasi non-pemerintah bernama Sonjo Rewangan menawarkan solusinya.
Inisiasi yang justru didorong oleh tenaga kesehatan ini.
Sebenarnya sebagian besar berisi Direktur Rumah Sakit Rujukan COVID-19 DIY.
Kemudian kami menemukan.
Berusaha untuk mendiskusikan dan kemudian menggunakan cara yang sangat tadi.
Mohon maaf kayak primitif gitu ya.
Menggunakan WA Group dan Excel gitu.
Dan alhamdulillah 89 orang masuk di dalam sistem itu.
Pasca libur panjang akhir Oktober lalu,
Penambahan kasus positif COVID-19 di DIY meningkat tajam.
Kondisi ini disusul dengan tingginya kasus kematian akibat COVID-19.
Dan penanganan pemakaman jenazah dengan indikasi infeksi virus corona.
Hendrawan Setiawan, Teguh Supriyadi, Daerah Istimewa Yogyakarta.